Adanya bukti-bukti otentik yang ini diyakini adalah milik KRI Nanggala.
Sehingga pada saat ini sehingga kita isyaratkan untuk dari Satmis kita tingkatkan menuju fase Sapsat.
Kita tingkatkan menuju fase Sapsan.
Di mana pada fase sapseng nanti akan kita siapkan untuk evakuasi medis.
Terhadap ABK yang kemungkinan masih ada yang selamat, kita evakuasi.
Baik di Surabaya atau nanti di Banyuwangi akan kita lanjutkan.
Sebagai Panglima TNI dan atas nama seluruh prajurit dan keluarga besar TNI.
Saya menyampaikan rasa prihatin yang mendalam.
Dan kita sama-sama mendoakan supaya proses dari pencarian ini terus bisa dilaksanakan.
Dan bisa mendapatkan bukti-bukti yang kuat.
Seperti yang disampaikan oleh Bapak Kasal tadi, adalah bagian yang besar juga bisa ditemukan.
Dan saya mohon doa restunya dari.
Seluruh rakyat Indonesia.